Soal pengakuan mama sama.
Siapa yang telepon?
Ya udah angkat aja.
Saya sudah selesai kok ngasih tugas kamu.
Ribut sama pasangan.
Itu lebih ribet daripada urusan pekerjaan.
Jadi diangkat aja.
Kalau gitu saya permisi.
Randy, ini saya lagi di Finland Cafe.
Kamu bisa ke sini sekarang nggak?
Ada yang penting, Ren.
Sekalian kita makan siang ya.
Emang ada apa ya, Jen?
Gak bisa ya kita ngobrol di telepon aja?
Lebih baik kalau kita obrolin di sini.
Saya tunggu ya.
Yaudah, sebentar lagi saya jalan ke situ ya.
Ya, oke. Thank you, Ren.
Hidup Elsa.
hidup elsa pasti belakang indera
Sekarang di rumah itu.
Kasian juga Elsa ya.
Apa gue telepon dia aja ya?
Kalau misalnya ntar ketahuan sama Nino.
Yang ada Elsa makin menderita.
Dan ini kesempatan gue.
Buat makin dekat sama si Elsa.
Sekarang gue jadi tahanan rumah.
Apa ini beneran akan jadi awal kehancuran hidup gue?
Lo gak boleh mikir kayak gitu.
Gak akan bisa dapetin bukti.
Lo udah bertahan sejauh ini, Elsa.
Dan kali ini lo harus bisa.
Gue yakin mereka gak akan bisa dapetin bukti.
Lo gak akan dipenjara, Elsa.
Lo gak akan ditangkap.
gue yakin mereka gak akan bisa dapetin bukti
Nelfon, udah tau gue lagi stres kayak gini, masih aja ngeribetin.
Apa sih? Gue tuh lagi kacau, Ricky.
Sa, jadi benar lo pelaku pembunuhan itu?
Kenapa? Lo telepon gue cuma mau ngetawain gue kan karena gue ditangkap?
Kapan gue gak pernah serius sama lo, Sa?
Coba sebutin sekali aja.
Karena gue tau lo lagi sendirian, Sa.
Gue gak mau lo ngerasa sedih.
Terus mikir yang aneh-aneh.
Gue sekarang emang gak bisa di dekat lo, Sa.
Karena lo selalu ngusir gue.
Dan gue yakin cuma dengan cara ini.
Lo gak pernah sendirian, Sa.
Karena gue bakal selalu ada buat.
Udah lari.

Gue.
gue capek ya rik

Baik aja.
Dan lo harus tahu,
Gue yakin mereka gak akan punya bukti.
Untuk jeblosin gue ke penjara.
Dari suara lo aja udah ketahuan lo sangat ketakutan, Sa.
Tapi lo menutupinya di depan gue.
Ingat satu hal ya, Sa.
Kalau butuh bantuan apa pun.
Gue bakal selalu siap.
Lo akan butuh gue, Sa.
Bapak gimana kabarnya?
Papa kangen sama kamu.
Kangen banget sama.
Papa minta maaf ya.
Papa minta maaf.
Soal pengakuan mama sama kamu dan Al.
Aku dan Mas Al ngerti kok, Pak.
Harusnya aku yang minta maaf.
Papa akan ngelakuin ini demi aku, Pa.
Dan aku tahu kondisi papa sekarang pasti hancur.
Karena kan papa juga sayang sama Elsa.
Tapi yang penting sekarang kan masalahnya.
Sudah mulai clear.
Dan aku dengar kalau Elsa sekarang juga.
Kan di rumah.
Nggak boleh ke mana-mana dulu.
Polisi juga masih belum dapetin bukti yang kuat.
Untuk menahan Elsa.
Jadi mereka masih belum bisa membebaskan mama.
Dan menahan Elsa.
Apalagi mama masih bersikeras.
Bilang kalau dia pelakunya.
Saya pikir itu mungkin hewan peliharaan.
Apa Miss lihat kejadian itu Elsa lagi mengubur sesuatu itu?
apa di tanggal dua puluh satu februari dua ribu tujuh belas